Biak Numfor memiliki sebuah fenomena alam yang dikemas menjadi festival budaya.
Festival yang juga merupakan pesta rakyat ini diberi nama Festival Munara Wampasi.
Menonjolkan tradisi budaya serta adat istiadat.
Munara Wampasi menjadi festival yang membingkai sejuta pesona Biak.
Diawali dengan war.
Tarian tradisional Biak yang diiringi lagu-lagu.
Yang dilantunkan para penari.
Syair lagu yang menggunakan bahasa Biak ini bukanlah syair biasa.
Lantunan syair ini diberi nama Neno Neno.
Yang merupakan wujud mantra atau doa yang dipanjatkan kepada Yang Maha Kuasa.
Untuk meminta kekuatan dan perlindungan bagi mereka yang akan melakukan atraksi Apen Bayeren.
Sebelum atraksi Apen Bayeren dimulai,
Para penari menempati sisi kiri dan sisi kanan bongkahan batu panas.
Yang sudah dibakar terlebih dahulu selama 2 jam.
Apen Bayeren adalah sebuah tradisi khas Biak Numfor yang memiliki unsur budaya dan magis.
Orang-orang terpilih akan berjalan di atas batu bara yang tajam dan panas.
Atraksi ini menyatukan energi manusia dan bara batu.
Jadi apen itu bakar, bakar batu, bakar api.
Feyeren itu sepakat, harus kita bersatu, mempunyai satu komitmen baru kita lakukan.
Mereka baru akan berjalan setelah diizinkan oleh Alvarez Yapen.
Sebelum menginjakan kaki ke atas batu.
Para pemain membubuhkan pinang siri yang telah dikunyah.
Pada telapak kaki masing-masing.
Satu persatu mereka mulai berjalan di atas bara batu.
Mereka berjalan dengan santai tanpa menunjukkan raut wajah kepanasan ataupun kesakitan.
Tradisi Apen Bayaran ini dilakukan oleh suku Barmane di Distrik Yendidori,
Kampung Adoki, Kabupaten Biak Numfor.
Dalam keseharian, tradisi ini biasanya dilakukan pada penobatan ketokohan.
Dan pemberian marga.
Mempertahankan Apenberen ini sampai sekarang ada tiga suku marga.
Yaitu Yapen, Osbabur, Penasifu.
Kemudian ada marga-marga lain yang masuk berdasarkan kawin mengawini.
Baru mereka bisa masuk untuk bergabung.
Kemudian melaksanakan Apen Beren ini sebagai satu penobatan.
Dan juga pemberian ini merupakan pendidikan, memberi kekuatan, keberanian kepada setiap.

Gimana tadi rasanya Pak Boas jalan di atas bara api?
Ketika saya melangkah, saya tidak pernah ada rasa ragu sedikit pun.
Karena saya percaya bahwa budaya ini saya memiliki dia.
Rasa panas nggak tadi?
Tidak, sama sekali tidak ada ya?
Ada rahasianya nggak, Pak Boas?
Di balik ini.
Hanya dengan doa.
Tadi saya lihat juga ada yang sempat ditaruh di bawah kaki, itu apa tuh Pak Bos?
Tapi ketika kami lakukan sesuatu, kami berdoa.
Berpegang teguh terhadap kepercayaan kepada Sang Pencipta menjadi kekuatan bagi Boas dan kawan-kawannya.
Hati yang murni menjadi kunci keberhasilan para pemain atraksi.
Pernah nggak Pak ada kejadian misalnya ada yang terbakar saat jalan di atas api, bara apinya itu?
Ketika ada dari anggota kami yang terbakar, berarti dia ada sedikit melenceng.
Dalam istilah bahasa Indonesia ada berbuat salah.
Tapi memaksakan diri untuk terlibat.
Apen Bayeren berasal dari tradisi Barapen.
Sebuah tradisi bakar batu oleh warga Biak.
Untuk memasak saat berpesta.
Kalau mulai mau barapen, kita bakar, taruh kayu, taruh batunya, kita bakar sampai batunya merah.
Nah, sudah merah, baru kita taruh makanannya di atas.
Makanan keladi, petatas, banyak umbi-umbian, terus ada lauknya, ada sayurnya, semua.
Lauknya apa itu, Mama, biasanya?
Ikan, ada babi, ada pokoknya namanya makanan.
Makanan orang Papua ya.
Nah, ini saya dikasih sama mama, ini apa nih, Mama? Keladi.
Oh, ini saya sudah curi start ini.
Yang lain mulai, saya sudah bisa coba nih keladinya.

Tapi oh, sudah masak ya. Apalagi nanti pakai lauknya.
Tinggal malam aja ya baru makan pakai lauk mama.
Iya, sama-sama.
Makanan yang sudah dimasak ini nantinya akan dinikmati bersama oleh pemain atraksi Apen Bayeren dan semua tamu yang hadir.
Merasa bertanggung jawab dalam merawat dan mengembangkan tradisi ini.
Para pemain atraksi Bayeren tidak melibatkan orang lain dalam persiapan.
Atraksi. Salah satunya dalam mencari batu dan kayu yang digunakan saat atraksi.
Mengandalkan sumber daya alam yang ada di sekitar, mereka mencari kayu dan batu di bukit belakang.
Sanggar. Pak Boas, kalau misalnya batu yang digunakan untuk apen bayaran itu batu seperti apa, Pak Boas?
Tidak bisa kita pakai batu kapur. Oh, tidak bisa. Kenapa? Karena kalau sekali dibakar habis. Oke. Ibarat.
Dilebur gitu. Tapi kalau batu yang kami pakai batu cadas. Batu gunung gitu ya. Batu cadas yang biasa.
Untuk dipakai untuk memasak secara jumlah yang banyak. Ini yang kami pakai untuk melaksanakan.
Atraksi Apen Biring itu.
Sehingga walaupun dibakar selama 2 jam tidak pernah hilang begitu, lebur. Tidak habis.
Bermodalkan alat sederhana, mereka memecahkan bongkahan batu cadas tersebut menjadi kepingan.
Kayu yang digunakan untuk membakar batu adalah kayu merbau. Orang Papua lebih mengenal kayu itu.
Dengan nama kayu besi.
Tak banyak persiapan yang dilakukan para pemain atraksi sebelum melakukan Apen Bayeren. Mereka bahkan tidak berlatih sebelum melakukan atraksi.
Alasannya, mereka mengajukan diri menjadi pemain atraksi tanpa paksaan. Dengan hati yang murni, mereka yakin akan bisa berjalan di atas bara api.
Tradisi Apen Bayeren merupakan tradisi turun-temurun yang masih dijaga hingga kini.
Bagi suku marga Yapen, Apen Bayeren adalah harga mati, sebuah identitas yang harus terus dilestarikan dan dipertahankan.

Biak Numfor adalah sebuah kabupaten di Papua yang terletak di Teluk Cendrawasih.
Merupakan pulau terbesar dalam rangkaian 42 pulau kecil, Biak memiliki pesona alam yang masih terjaga.
Berbagai destinasi wisata alam di Biak memiliki pemandangan yang memukau.
Salah satunya Negeri Dongeng di Kampung Patwa.
Negeri dongeng memiliki ciri khas pepohonan rindang dengan akar yang terlihat di atas permukaan dan diselimuti lumut.
Tempat ini disebut negeri dongeng karena hutannya yang asri dan terlihat seperti di film-film.
Kali ini saya mengunjungi sebuah tempat wisata yang cukup terkenal di Kampung Sepse, Biak Timur.
Begitu tiba, saya dapat mendengar jelas suara ombak karena jarak pantai yang begitu dekat.
Namun tujuan saya bukanlah pantai, melainkan sebuah telaga.
Ini kita bawa-bawa alat diving ke tengah hutan.

kami akan diving di telaga biru

Hutan. Ini kita akan diving di Telaga.
Samares, another negeri dongeng.
Yang ada di Biak. Ayo Om Gatot. Semangat, Om. Semangat, ayo.
Begitu saya tiba, mata saya langsung tertuju pada kontrasnya warna biru air telaga yang dikelilingi pepohonan hijau.
Selain berenang bersama keluarga, pengunjung juga bisa menyelam untuk mengeksplor kedalaman telaga.
Ini kan kita akan diving nanti di air tawar. Betul. Apakah ada yang membedakan antara diving di air tawar dan di air laut? Iya, pastilah. Pertama di air tawar itu kan.
Tidak ada daya berat massa airnya lebih ringan daripada air laut. Karena di laut kan kita tahu.
Bahwa kadar garamnya, partikel-partikel garam itu yang membuat dia lebih berat. Nah, sementara di
Air tawar kan dia lebih fresh, lebih dingin saja. Nah, itu yang membedakan ini. Jadi kalau umpama.
Ini kita lebih tenang di sini, nanti rasakan sensasinya dinginnya air tawar gitu, menyelam di air.
Tawar. Oke, jadi nggak sabar. Tapi saya mau tes air dulu boleh nggak, Pak? Oh, boleh, boleh. Loncat dulu ya. Siap. Oke, sip. Silakan.
Sejuknya air telaga Samares langsung membuat saya merasa segar setelah lelah mengangkat.
Alat selam dari luar hutan. Saya juga penasaran untuk mencoba berjalan di atas batang pohon.
Yang melintang di tengah telaga. Dari sini, saya bisa melihat jelas ke dasar telaga.

yang memiliki kedalaman hingga lima belas m
Setelah puas berenang, kini saatnya saya mengeksplorasi isi Telaga Biru Samares.
Tak hanya dibuat kagum dengan pemandangan di atas telaga, saya pun terpana dengan panorama unik di dalam Telaga Samares.
Puluhan batang pohon yang terbentang dan menindih satu sama lain menjadi keunikan Telaga Biru Samares.
Berenang di antara batang pohon pun menjadi sebuah tantangan tersendiri.
Ruang gerak yang sempit dapat menyebabkan Vince menyentuh batang pohon.
Dan membuat air menjadi keruh.
Bagi pengunjung yang tak bisa berenang, jangan khawatir karena pengunjung tetap bisa menikmati keindahan dari pinggiran.
Telaga. Sudah selesai divingnya di Telaga Samares. Tadi rasanya sangat menakjubkan, serasa berada
Berada di dunia lain dan airnya juga sangat sangat sangat dingin. Tapi sekarang masih ada diving selanjutnya yang harus kita dive spot selanjutnya yang harus kita kunjungi dan ini tidak boleh dilewatkan juga.
Penasaran di mana? Ayo kita pergi.
Spot dive selanjutnya berada di pusat kota Biak Numfor. Kali ini saya akan diving di dalam laut.
Letak posisi dan keunikan dive spot ini membuatnya menjadi salah satu lokasi menyelam favorit di Kota Biak.
Dari dermaga Pantai Nirmala, kami bertolak dengan speedboat. Hanya membutuhkan waktu 10 hingga 15 menit untuk tiba di dive spot Catalina.
Kedalaman dive spot ini mencapai 18 hingga 30 meter.
Diberi nama Catalina karena sebuah bangkai pesawat amfibi Catalina berada di dive spot ini.
Pesawat amfibi buatan Amerika ini merupakan salah satu jejak peninggalan Perang Dunia Kedua yang ada di Kabupaten Biak.
Pesawat Catalina diproduksi pada 1930 hingga 1940 silam.
Saya masih bisa melihat jelas bentuk sayap, ekor pesawat, hingga badan pesawat yang masih utuh.
Dulunya Biak merupakan saksi bisu Perang Pasifik yang terjadi saat Perang Dunia Kedua antara Amerika dan Jepang.
Namun sayangnya tidak ada yang tahu pasti bagaimana pesawat Catalina bisa berada di kedalaman Laut Biak.
Satu yang pasti, Catalina Wreck kini menjadi rumah bagi ikan-ikan dan terumbu karang di kedalaman lepas pantai timur Biak Numfor.
Kabupaten Biak Numfor memiliki lebih dari 50 situs selam.
Selain wreck atau bangkai kapal, situs Selandia.
Numfor mempunyai berbagai keunikan.
Salah satunya adalah Wundi Cave di Kepulauan Padaido Biak.
Perjalanan menuju Wundi membutuhkan waktu sekitar 1 jam dengan kapal cepat.
Di sekitar Pulau Wuni terdapat beberapa situs selam yang berbeda.
Penyelam yang suka berburu gerombolan ikan bisa mengunjungi Barracuda Spot pada pagi hari sebelum ke Wundi Cave.
Pemandangan karang di sekitar situs selam Wundi Cave.
Terlihat sangat menakjubkan. Terdapat sebuah lubang.
Yang dikelilingi oleh.
Yang apa namanya? Di pas depan mulut gua. Jadi menyambut kita kalau datang gitu ya. Iya. Jadi kalau pas.
Kalau kita masuk, kita udah lihat ada tiga jendela begitu di bawah. Nah, tinggal kita lihat.
Mana yang kita mau ini. Sementara di sebelah kirinya juga ada cave juga. Cave-nya itu dia buntu.
Memasuki situs Lamudi Cave serasa berada di labirin. Terdapat banyak gua yang bisa dijelajahi.
Saya pun melewati mulut gua yang berdiameter sekitar 6 meter dan dihiasi dengan sifan.
Koral yang cantik. Saat berada di dalam gua, saya juga bisa melihat aneka ragam ikan.
Di sekitar dinding gua seperti big red eye fish dan antfish. Keluar masuk gua di situs Selambundi.
Cave memberikan sensasi petualangan yang berbeda. Menjaga keseimbangan juga sangat.
Dibutuhkan saat diving di lokasi ini agar tidak terbentur dengan dinding gua.
Keindahan alam Biak Numfor menarik perhatian wisatawan lokal maupun mancanegara, terutama
Para pecinta dunia selam. Salah satunya Ahmed El Tantawi.

Suka sekali menyelam di sini.

Suka sekali.
Juga ini ada history.
Ada rak-rak seperti Catalina.
Ada kapal di Padaido.
Ada tempat di sini nama Minisi Point.
Menishi Point itu ada perang dari waktu World War II.
Missile, bom, truk-truk.
Ini laut luar biasa.
Tempat menyelam di sini yang saya sudah coba mungkin 50.
Buat menyelam di sini ya. Wow.
Diberkahi dengan kekayaan biota laut, keindahan alam,
Serta memiliki jejak Perang Dunia Kedua.
Membuat Kabupaten Biak Numfor.
menjadi tempat yang sangat penting
Wisata lengkap untuk dikunjungi.
Ini untuk satu cold storage ini bisa menampung berapa banyak ikan?
Biak Numfor adalah sebuah wilayah kepulauan di utara Papua.
Dan merupakan halaman terdepan Indonesia di Samudra Pasifik.
Letak Biak Numfor yang langsung berbatasan dengan Samudra Pasifik.
Memberikan keuntungan dalam bidang perikanan.
Jadi Biak ini berbatasan langsung dengan wilayah Pasifik.
Di mana perikanan pelagis ini sangat menjanjikan.
Apalagi pada wilayah pengelolaan 71.
Itu berdasarkan beberapa sumber merupakan daerah ruaya atau distribusi ikan tuna.
Jadi itu melakukan ruaya tahunan dari mulai dari Australia.
Kemudian Papua Nugini dan melewati Biak.
Baru kemudian menuju ke Filipina.
Yang sudah tentu potensi perikanannya itu sungguh luar biasa.
Jadi ikan demersalnya ada, kemudian ikan karangnya.
Dan juga ikan pelagis khusus tuna dan cakalang.
Biak adalah pengekspor ikan tuna terbesar di Papua dan

Karena saya bisa melihat langsung proses pembongkaran.
Di sini saya berada di kapal yang tadinya sudah ada di lautan selama kurang lebih 2 bulan.
Dan mereka datang ke sini untuk membawa hasil tangkapannya.
Ikan tunanya tadi saya lihat besar-besar.
Dan itu dia salah satu contohnya.
Berbagai jenis ikan tuna dan ikan pelagis lainnya dengan beragam ukuran.
Berhasil dibawa ke daratan oleh kapal penangkap ikan ini.
Berat totalnya mencapai 5 ton.
Saat ini, Biak memiliki 26 kapal penangkap ikan.
Dan 4 kapal menggunakan purse seine untuk ikan pelagis kecil.
Ikan hasil tangkapan kapal tersebut langsung dibawa ke cold storage.
Atau ruang pendinginan tak jauh dari pelabuhan.
Begitu tiba, ikan ditimbang terlebih dahulu, diberi label, lalu dimasukkan ke dalam cold storage.
Dingin banget di sini, Pak. Ini berapa derajat, Pak?
Ini suhunya 25 ke atas.
2 meter derajat ke atas. Oke, ini untuk satu cold storage ini bisa menampung berapa banyak ikan, Pak? 100 ton. 100.
Ton. Oke, paling besar ukurannya berapa, Pak?
Wow, ada yang 186 kilo tuh di sana.
Di sini ada berapa?
Ada dua ya.
Selain menerima ikan dari kapal, cold storage milik pemerintah daerah ini juga menerima ikan segar dari nelayan.
Ikan segar ini nantinya dibekukan di ruang pembekuan.
Berdasarkan data pemerintah Biak, potensi perikanan di Laut Biak mencapai 1,1 juta ton.
Dengan jumlah pemanfaatan dibatasi hingga 800 ribu ton.
Biak telah melakukan ekspor ikan tuna.
Segar ke Jepang sebanyak 38 kali dengan jumlah 180 ton.
Sementara untuk ikan tuna beku harus dikirim terlebih dahulu ke Ambon karena Biak tidak memiliki tempat pengemasan ikan beku.
Kami berharap memang untuk proses pengiriman ke Ambon itu kan sebenarnya di loin di Ambon lalu diekspor ke Amerika.
Kami berharap proses itu dilakukan di Biak.
Dan ini lagi diupayakan oleh PT Indo Numfor Pacific.
Untuk melakukan pembangunan UP khusus untuk pemotongan loin.
Sehingga ekspor ke Amerika itu ekspornya langsung dari Biak.
Manfaat kekayaan potensi laut Biak juga dirasakan warga yang memiliki usaha kecil menengah.
Salah satunya Yubelius Usior.
Ia memulai usaha ikan asap pada
Biak Numfor ini sebagai salah satu destinasi wisata.
Sehingga itu yang mendorong untuk inisiatif melakukan usaha ikan asap ini.
Sehingga di saat orang akan berkunjung ke Biak Numfor,
Salah satu oleh-oleh yang dibawa adalah ikan asap selain produk olahan oleh-oleh yang lain.
Pertama, potensinya tersedia.
Sehingga kalau potensinya tersedia, itu kalau dilakukan tentu biaya untuk pengadaan itu lebih sangat murah dibandingkan dengan bukan ikan asap atau yang non yang ikan.
Yubelius menggunakan ikan tuna sebagai bahan baku ikan asap.
Awalnya, ikan dibersihkan terlebih dahulu, lalu dimasukkan ke dalam tempat pengasapan.
Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan dalam proses.
Pembuatan ikan asap agar mendapatkan kualitas yang bermutu.
Yang pertama tentang awal daripada bahan baku.
Bahan baku yang berkualitas, yaitu ikan cakalang yang berkualitas.
Lalu proses pemotongannya dan pembersihannya.
Karena kalau ada proses yang tidak sesuai dengan standar yang dipergunakan.
Maka akan berdampak terhadap proses dan kepada hasil akhir.
Tingkat kekeringan air pada daging ikan juga menjadi faktor penentu daya tahan produk ikan asap.
Karena itu, ikan wajib diletakkan dengan posisi vertikal agar air di dalam daging menetes ke bawah.
Proses terakhir adalah pengemasan.
Biasanya pengemasan dilakukan oleh anak-anak Yubelius, Noel, dan Dani.
Yubelius memang melibatkan mereka dalam usaha ikan asap ini.
Ikan asap dengan pendapatan mencapai 2 hingga 3 juta rupiah.
Yubelius hanyalah satu dari sekian banyak warga Biak yang merasakan berkah kekayaan lautan Biak.
Nah, lihat orang tua kerja sendiri trus punya rasa ingin mau juga untuk bekerja.
Tidak selamanya kita hidup dengan orang tua terus.
Jadi ini ya, jadi ingin mandiri begitu ya. Biaknum.
Akan tradisi budaya serta memiliki sejuta potensi alam.
Sebagai permata.
Cendrawasih.
Semuanya bro.
pindah ke sana